Sementara dari sisi belanja pengeluaran tercatat 28,49 triliun rupiah.
Dari data ini diperoleh defisit sebesar 19,67 triliun rupiah.
Jadi gini, tadi penerimaan itu kan kita hitung sampai dengan bulan Juli ini ya, dari target secara ini setahunan.
Jadi nanti justru malahan yang tahun ini penerimaan perpajakannya kami optimis akan mencapai target lagi seperti tahun lalu.
Disampaikan pada konferensi pers kinerja APBN Anging Mamiri periode sampai dengan 31 Juli 2023 tanggal 15 Agustus kemarin.
Penerimaan negara yang positif ini dibarengi dengan suksesnya menekan angka inflasi regional.
Kondusifnya nilai inflasi di Provinsi Sulawesi Selatan ini terus dijaga agar komoditas konsumsi tidak semakin meningkat.
Sangat kondusif, tapi ke depan kita harus saling menjaga ya agar inflasi khususnya untuk komoditi-komoditi konsumsi pokok masyarakat tidak semakin meningkat.
Capaian positif target penerimaan dan suksesnya menekan angka inflasi regional Sulawesi Selatan ini.
Dapat diikuti dengan naiknya pendapatan lain dari sisi.
Penerimaan negara, bukan pajak serta bea dan cukai. Raff Raff Kahfi.